Kita beralih ke berita olahraga.
Persiapan tim Bajul Ijo jelang lawan Madiun Putra sedikit terganggu dengan banyaknya pemain yang cedera.
Dari 9 pemain yang tidak ikut latihan, 3 di antaranya cedera serius dan terancam absen saat melawan Madiun Putra.
Usai melakoni dua laga seminggu kemarin, Selasa sore Persebaya Surabaya kembali gelar latihan di lapangan Karanggayam, Surabaya.
Latihan ringan yang dipimpin langsung oleh pelatih Angel Alfredo Vera ini sebagai persiapan jelang lawan Madiun Putra.
Namun persiapan kali ini sedikit terganggu, pasalnya ada 9 pemain tidak ikut latihan akibat cedera.
Bahkan tiga pemain alami cedera serius hingga kemungkinan besar absen pada laga nanti.
Tiga pemain yang dipastikan absen kala tim Bajul Ijo menghadapi Madiun Putra di antaranya Sidik Saimima, Taufan Hidayat, dan Kurniawan Karman.
Meski menyayangkan banyaknya pemain yang cedera.
Akibat permainan keras tim lawan.
Namun pelatih tetap konsentrasi untuk terus menjaga tren positif.
Persebaya saat ini dengan memaksimalkan pemain yang ada.
Laga Persebaya melawan Madiun Putra dalam lanjutan Liga 2 Grup 5 akan digelar di Stadion Wilis Madiun hari Kamis mendatang.